Oke, buat om-om di sini silakan ini menunya ya.
Ini aja langsung.
Sengaja banget nih pasti mereka ngerjain gue buat lama-lama berdiri di sini.
Lo butuh kerjaan ini, lo harus bantu ibu lo.
Oke, buat Bapak Vero.
Apa udah siap pesanannya?
Gue baru tahu lo kerja di sini juga.
Dan gue sedikit salut sama lo.
Sama ini nona, dia punya kapala ini paling karas kawan.
Farel, Nadif, jangan ada yang bikin kerusuhan di sini.
Ini tuh hari pertama Michelle kerja, ngerti?
Ini hari pertama kerja dia kah?
Beta akan kasih kejutan menarik untuk nona kapala batu ini.
Tenang Nona Riva, kita ini tidak bakalan buat rusuh di sini, Nona.
Lo serius gak apa-apa?
Wah, kenapa sih harus Davin yang nemenin anak bos papa ulang tahun?
Lagian kan Davin gak kenal sama dia.
Udah ikutin aja.
Dan kamu bisa dapat teman baru.
Pin, kasihan loh dia.
Dia di Jakarta tuh hidup sendiri.
Papa sama mamanya sibuk urus cabang perusahaan di luar negeri.
Iya deh, Pa.
Tapi uang jajan nambah kan?
Bulan lalu kan sudah ditambahin, Pin.
Jadi anak bos papa itu Dewi.
Om, siang. Maaf ya telat.
Soalnya tadi di jalan macet banget.
Loh, kalian ternyata saling kenal tuh.
Jadi gini Om, Davin ini teman sekelas aku.
Oh, syukur kalau gitu.
Ya udah, ini ada kado buat kamu. Selamat ulang tahun ya, Wi.
Ya ampun, Om. Makasih banyak ya. Padahal nggak usah repot-repot loh.
Pasti papa aku udah maksa Om buat minta Davin temenin aku.
Oh, enggak kok. Davin itu kalau weekend nggak ke mana-mana.
Hei Pin, kok kamu bengong sih?
Aduh.
Gavin, makasih ya.
Oh ya, kalau gitu kita makan-makan aja ya.
Pokoknya setelah ini, kalau kamu ke mana-mana, Dapin yang nganterin.
Ya, kamu lagi ulang tahun kan?
Silakan. Silakan. Makasih ya.
Terima kasih, Mbak.
Gimana nih kalau gue harus seharian sama Dewi?
Canggung banget kali. Apalagi kalau ingat kejadian itu.
daffin baru semenat
Oke, buat om-om di sini silakan ini menunya ya.
Ini aja langsung.
Sengaja banget nih pasti mereka ngerjain gue buat lama-lama berdiri di sini.
Lo butuh kerjaan ini, lo harus bantu ibu lo.
Oke, buat Bapak Verrel, apa udah siap pesanannya?
Gue mau pesen mie goreng, pedesnya setengah, dan pakai selai.
Farel bisa pelan-pelan sedikit ya?
Oke, gua mau pesen one fried noodle, pedesnya sedang, gak pakai seledri, sama jus melon.
Ah, buat telurnya, telur ceplok setengah.
Seperempat matang. Asli.
Oh, ya udah kalau gitu saya ulangi ya, Bapak Verrel.
One fried noodles, pedesnya sedang, jus melon, dan telur ceploknya seperempat matang.
Oh iya, nggak lupa pakai asli.
Buat Bapak Nadif gimana Pak?
Beta mau pesan jus strawberry less sugar. Ya. Less ice. Oke. Sama kue tiaw rebus.
Yang paling pedas skali di sini.
Yakin yang paling pedas, Bapak?
Oh, yakin sekali.
Oke. Kalau gitu saya ulangi.
Wait! Sabar dulu. Beta ini orangnya mood-moodan, berubah tiba-tiba.
Jadi ganti saja oat latte sama makannya sop buntut. Ya. Sop buntut ada toh?
Oh, ada, Pak.
Ah, jangan lupa pakai nasi pastinya.
Kalau kayak gitu berarti satu ice latte dan sop buntut apa bener, Pak?
Kalau kayak gitu saya ke belakang ya, Pak.
Apalagi ya, Pak?
Iya, lupa, lupa. Tadi kan beta bilang beta mut-mutan.
Jadi ini sekarang mau berubah lagi. Jadinya apa ya?
Jus semangka sama roti bakar pisang.
Ada apa? Ada.
Ada, Pak, banyak.
Ah, itu sudah. Oi.
Buruan. Lo tuh plin-plan ya.
Buruan. Asli, gue lapar.
Ale sabar toh, beta ini kan lagi memilih.
Memilih itu memang sulit, kawan.
Tapi sudah, itu saja, Nona.
Yaudah kalau gitu saya ke belakang dulu ya, Pak.
Kenapa lagi ya, Pak?
Nona ini tadi belum kasih ulang beta punya pesanan itu.
Ya udah kalau itu saya ulangi.
Ya, itu betul, Nona. Yang betul itu seperti itu, biar pesanannya tidak salah toh.
Kalau nggak karena gue mikirin buat bantu ibu gue.
Kasih ulang sudah.
Buat Bapak Verrel itu memesan satu mie goreng pedesnya sedang.
Jus melon gak pakai seledri dan telurnya itu ceplok seperempat. Asli.
Kalau buat Nadif itu ada satu jus.
Oke, kalau buat Bapak Nadif itu ada satu jus semangka dan roti bakar ya, Pak.
Roti bakar pisang, Nona. Tidak lupa pastinya keju.
Tadi beta bilang tuh.
Saya ulangi ya, Pak.
Satu jus semangka, satu roti bakar, pisang, dan banyak kejunya ya, Pak.
Dok, kalau gitu saya siapin ya, Pak.
Permisi, Bapak Verrel dan Bapak Nadif.
Iseng banget sih.
Awas aja ya kalau pada bikin ribut di sini.